Emosinya. Nah, sebenarnya Pak, untuk program seperti ini kan ini adalah mencari bakat minat anak. Salah satunya di situ. Satu untuk memacu bagaimana anak ini punya bakat bisa kita dukung, Pak. Nah, jadi nggak hanya akademik saja. Kalau anak-anak seperti ini Pak, kita berikan akademik saja, terus mau dibawa ke mana mereka? Bahkan yang memang kita pikirkan di sini dan yang jelas tujuan utama itu adalah bakat minat mandiri anak, bukan.

Di sela-sela waktu belajar. Anak-anak berkebutuhan khusus memiliki metabolisme tubuh yang berbeda. Mereka membutuhkan asupan gizi tertentu untuk menyeimbangkan tingkat kebutuhan nutrisi serta pencernaan yang baik.
Para santri tidak diperbolehkan mengkonsumsi mie instan, susu, roti, dan keju karena mengandung gluten yang dapat menimbulkan jamur pada pencernaan mereka. Nah, ini menariknya adalah yang pernah saya baca adalah ada kombinasi lain makanan, Pak. Iya. Katanya mereka tidak boleh mengkonsumsi makanan-makanan tertentu seperti yang tepung terigu, banyak gula dan lain sebagainya. Iya, betul. gluten, Itu bagaimana cara mengelolanya ya? Memang Pak, ini untuk anak-anak kita tidak boleh, bahkan dari kami sendiri mengharamkan anak-anak mengkonsumsi seperti mie, roti, susu, keju. Sebab apa? Di dalam pencernaan anak ini banyaknya jamur, Pak. Jika anak mengkonsumsi makanan itu yang terlarang tadi, otomatis jamur ini semakin berkembang dan tingkat emosional semakin tinggi. Aisyah Ayuning Tias. Gadis kelahiran Semarang 20 Agustus 2007 ini tak ingin melepaskan pelukan sang ibunda. Setiap minggu, Mufarokah menjemput Aisyah untuk kembali ke rumah. Bungsu dari dua bersaudara yang menyandang autis tipe hiperaktif dan kelambanan berbicara ini seolah tak ingin kehilangan saat kebersamaan dengan orang tua dan keluarga. Inilah momen yang paling ditunggu gadis penyuka musik ini. Bagi sang bunda, menitip
kini aktif mengikuti berbagai kegiatan organisasi keislaman
Pria yang sedang menempuh pendidikan sarjana serata 2 jurusan pendidikan agama Islam ini kini.
Aktif mengikuti berbagai kegiatan organisasi keislaman. Anak kedua dari empat bersaudara ini menyandang sindrom Asperger.
Sindrom ini menyebabkan Rahman memiliki keterbatasan komunikasi interaksi sosial.
Kesulitan mempertahankan hubungan, keterbatasan minat dan pengulangan yang menyulitkan.
Namun dengan kesabaran dan keistimewaan yang dimilikinya,
Rahman mampu mengatasi kekurangannya.
Kini, pria yang duduk di semester 4 tingkat strata 2 Universitas.
Islam Sultan Agung Semarang secara bertahap mampu menunjukkan perkembangan yang baik.
Tentu di benaknya, kenangan saat nyantri di Pondok Al-Aqsaniyah memberi kesan tersendiri.
Tak jarang pula dirinya selalu datang meski sekedar untuk bersilaturahmi.
Dengan mantan guru dan pengajarnya dulu.
Yang menarik saya.
Atau ke kolam renang.
Jadi saya ada dua sesi ya.
Sewaktu jadi santri dan saya sudah jadi karyawan.
Selama 10 tahun sejak pesantren autis Al Aqsania berdiri.
Faik terus mengembangkan lembaganya agar dapat menampung anak-anak berkebutuhan khusus.
Yang perlu mendapat perhatian dan kasih sayang.
Di tengah berbagai keterbatasan baik pengembangan kurikulum.
Kurangnya perhatian dari instansi terkait.
Tak membuat Faik patah semangat.
Ini ada perhatian nggak dari instansi terkait atau mungkin juga pemerintah?
Baik pemerintah kota, pemerintah kabupaten, atau mungkin pemerintah pusat. Iya.
Terhadap keberadaan sekolah autis pertama di Indonesia.
Ini perhatian khusus Pak, yang pertama kali adalah dari Direktorat Jenderal Pusat Pak.
Jadi bahkan untuk perizinan dulu dari Dinas Pendidikan Daerah.
Dinas Pendidikan Provinsi, itu kesulitan kita.
Makanya sampai anak-anak kita ini terbengkelai, Pak.
Dan sebenarnya harapan kami, Pak, di sini.
Ini bagaimana tidak adanya terjadi diskriminasi.
Antara anak normal dengan anak-anak berkebutuhan khusus.
Yang jelas Pak, sampai sekarang ini anak-anak ABK ini.
Tidak ada yang mau menerima di sekolah-sekolah inklusi.
Makanya kami ini mendirikan untuk SDLB-nya itu pun baru dapat izin dari pemerintahan.
Terus lagi dari Depak, Pak, kita tidak ada support sama sekali dari Depak.
Kalau dari dinas sosial itu hanya beberapa anak yang yatim piatu duafa saja.
Memang harapan kami, Pak, yang paling utama itu adalah.
Adanya kepedulian masyarakat dan pemerintah.
Sebab masa depan anak ini adalah tonggak utama sebenarnya harus dipikirkan oleh pemerintah, Pak.
Kerja keras Faik tidak akan berhasil tanpa dukungan berbagai pihak.
Termasuk dari orang tua santri.
Pun demikian, dirinya terus meyakinkan pemerintah daerah dan lembaga swasta.
Untuk tidak mengurangi perhatiannya kepada anak-anak istimewa ini.
terima kasih pak
Muhammad Faik Atoni dikenal sebagai pribadi yang tegas, cerdas, dan memiliki jiwa pendidik.
Di balik sosok keras dan disiplinnya,
Faik Atoni juga dikenal sebagai pemimpin yang mengedepankan kasih sayang.
Dalam menghadapi anak anak berkebutuhan khusus.
Meski tidak terlibat langsung dan sesekali menjadi pembimbing santri.
Dirinya sangat dikagumi di mata para santri dan pengajar di lingkungan Pondok Al-Aqsaniyah.
Pak Faik orangnya baik, ramah, tidak membeda-bedakan kalau menurut saya.
Iya, sama karyawan stafnya juga tidak dibeda-bedakan, semuanya sama.
Di mata Faik Aftoni, anak-anak berkebutuhan khusus memang layak mendapat perhatian lebih serius.
Selain karena keistimewaan yang melekat pada diri mereka.
Anak berkebutuhan khusus merupakan amanah tersendiri yang memerlukan perlakuan khusus.
Namun tidak harus selalu dimanja berlebihan.
Gagasan mendirikan pondok pesantren anak berkebutuhan khusus ini.
Didukung keahlian Faik sebagai ahli pengobatan ala Nabi atau Tibun Nabawi.
Pria yang pernah mengenyam pendidikan di Pondok Pesantren Tambak Beras Jombang ini.
Dikenal sebagai praktisi pengobatan Islam.
Hanya itu, dirinya juga mendalami ilmu spesialis pengobatan Islam.
Di International Cultural Center Mesir selama 6 tahun.
Faik kemudian mendalami homeopati, yakni ilmu tentang obat-obat herbal.
Di The Faculty of Homeopathy Malaysia dan lulus dengan predikat cum laude.
Dengan merengkuh gelar Master Akupuntur pada tahun 2006.
Karena keahliannya, pria yang pernah menjabat staf kesehatan di Kedutaan Besar Brunei Darussalam di Mesir ini.
Didaulat menjadi Ketua Umum Asosiasi Tibun Nabawi Indonesia.
Bermain air adalah salah satu kegiatan yang paling ditunggu anak-anak penderita autisme.
Yang diasuh pesantren Al-Aqsaniyah.
Kegiatan berenang sambil melatih koordinasi otot dan gerak tubuh ini adalah salah satu terapi andalan.
Di kolam inilah pengasuh pondok menyebutnya sebagai terapi hack zone.
Terapi ini menggabungkan antara terapi dasar, olahraga, dan bermain.
Di dalam sebuah kolam khusus yang sudah melalui 7 kali penyaringan.
Hal ini merupakan langkah pondok pesantren agar anak-anak penderita autisme.
Yang mendapat terapi berenang tidak menelan bahan kimia kolam berlebihan.
Yang justru berdampak buruk terhadap kesehatannya kelak.
Terapi renang untuk para santri ini dilakukan sepekan dua kali untuk terapi privat.
Sedangkan terapi reguler dilakukan sekali dalam sebulan.
Terapi ini bila dilakukan secara rutin mampu mengendalikan tantrum atau emosi anak-anak autis.
Yang cenderung hiperaktif.
Seperti diketahui, berenang adalah olahraga yang memadukan olah fisik seluruh tubuh dan rekreasi.
Karena dapat membantu menstabilkan aliran darah, maka emosi anak-anak autis juga dapat stabil.
Ditambah dengan pengeluaran hormon endorfin.
Memacu rasa senang dan gembira.
Yang jelas berkaitan dengan terapi karena ini renang.
Nah, itu meminimalkan pertama adalah sosialisasi anak.
Karena renangnya ini secara bersama-sama.
Nah, itu untuk mereka bisa berbaur dengan teman-temannya, menimbulkan rasa ceria.
Nah, rasa ceria ini bisa didapat ketika mereka bermain.
Nah, satu-satunya olahraga yang mana seluruh anggota tubuh itu.
Bergerak itu hanya renang.
Nah, ini juga akan menimbulkan manfaat kesehatan itu sendiri.
Melalui terapi berenang, santri berkebutuhan khusus juga dilatih bersosialisasi dengan teman sebayanya.
Dan diharapkan mampu memiliki kepekaan sosial, interaksi, dan kerjasama.
Meski terlahir spesial, anak-anak berkebutuhan khusus ini sejatinya ingin diperlakukan sama.
Dengan penanganan yang tepat dan terarah, ternyata mereka juga mampu menunjukkan kemampuan yang istimewa.
Dalam perjalanannya, pondok pesantren mengalami berbagai rintangan.
Faik kini semakin mantap mengelolanya dengan metode terapi dan pengajaran yang ia kembangkan sendiri bersama tim pengajar.
Harapannya agar anak-anak penderita autisme ini juga dapat diberikan kesempatan untuk menunjukkan keistimewaannya.
Dan yang jelas Pak, pesantren Asaniyah ini ada beberapa anak yang kita ambil di jalanan, Pak.
Karena anak itu terlantar dimanfaatkan untuk mengemis.
Ini harapan kami Pak, bagaimana pemerintah, masyarakat ikut peduli memikirkan anak-anak berkebutuhan khusus.
Untuk orang tua yang memiliki anak semacam ini bagaimana?
Untuk orang tua yang memiliki anak di pesantren ini, Pak, memang itu tidak semua orang tua ikut peduli.
Bahkan ikut untuk mensupport untuk pembangunan tidak ada.
Hanya beberapa orang saja, Pak, yang di sini.
Yang paling banyak, Pak, orang tua itu hanya banyak tuntutan, tuntutan, dan tuntutan.
Padahal harapan kami, Pak, bagaimana anak ini bisa berubah dengan baik.
Kita sama-sama mengemban amanah Allah.
Sebab orang tua diberi amanah anak seperti ini dan kami diserai oleh anak seperti ini.
Bagaimana kita bisa membuat anak itu bisa seperti kita ini, Pak.
Harapan kami seperti itu, bagaimana anak-anak bisa hidup sebagaimana kita.

Aku
bahan hidup dari kita
Aku